Ya, dari kabar praktik prostitusi online, tim Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres
Polrestabes Surabaya menggerebek sebuah transaksi prostitusi di sebuah hotel di kawasan Jalan Gubeng, Surabaya.
Dalam penggerebekan ini polisi mengamankan dua wanita dan seorang lelaki hidung belang.
Yang sedang melakukan transaksi prostitusi terselubung.
Transaksi seks di sebuah kamar hotel di kawasan Jalan Gubeng, Surabaya.
Dibubarkan oleh Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya.
Dalam penggerebekan ini, polisi mengamankan dua wanita dan seorang lelaki yang tengah bertransaksi seks.
Tersangka AS, warga Jalan Kokrosono, Semarang, menjual
Kosnya IN lewat media sosial Twitter.
Untuk sekali layanan threesome, AS mematok tarif Rp1.200.000.
Hasil dari transaksi seks ini mereka bagi rata.
Tersangka AS sendiri sudah 1 tahun menjalankan bisnis ini.
Awalnya tersangka adalah korban, namun karena dinilai menguntungkan,
Tersangka akhirnya menjalankan bisnis ini sendiri.
Tersangka dan korban ini adalah pendatang dari Jawa Tengah.
Yang memang menuju ke Surabaya dalam rangka.
Menerima open order layanan seksual di Surabaya melalui akun media sosial.
Sementara korban IN mengaku mau ikut dalam praktik prostitusi ini.
Karena butuh uang untuk biaya membesarkan anak setelah ditinggal suami.
Biaya hidup sih, Mas, kan single parent.
Saat ini, polisi terus mendalami kasus di mana ada fakta bahwa kecenderungan pelaku bisnis prostitusi online ini.
Berasal dari luar kota Surabaya.
Mereka datang ke Surabaya karena pangsa pasarnya diduga cukup tinggi.